Di, Kardi, Masya Allah, bangun.
Dik, heh, Dik, sudah siang.
Orang-orang mah sudah mau pulang kerja.
Ini mah malah ngeringkuk kayak udang goreng.
Sejak pagi juga saya.
Belum bangun. Ih, saya kira mah udah.
Mau jadi apa dia?
Masya Allah, bangun.
Dik, sudah siang.
Orang-orang mah sudah mau pulang kerja.
Ini mah malah ngeringkuk kayak udang goreng.
Mau jadi apa kamu teh?
Jam segini masih aja ngeringkuk.
Emak ini gimana sih ah?
Lagi anak-anak tidur dibangunin.
Udah jam berapa nih?
Lihat udah jam berapa, Kardi?
Orang-orang mau udah pada pulang dari sawah.
Kamu mah masih bekutet aja.
Di bawah selimut.
Mestinya kamu teh malu.
Nggak boleh lihat orang senang.
Saya kan bebas, Mak.
Sekolah juga udah beres.
nggak ada apa apa
Lagi.
Bantuin tuh Abah.
Apa nyari kayu bakar?
Mestinya teh kamu teh malu.
Ngelamar kerja emangnya nggak pakai duit, Mak?
Cuman sekarang mah susah, Mak.
Kalau nggak ada duit.
Apa-apa juga pakai duit.
Kamu tahu zaman sekarang teh semua.
Kudu pakai duit.
Atuh kamu teh nggak mau cari duit?
Kamu tuh mestinya malu.
Udah segede gini makan, minum sama orang tua.
Udah teh kabina bina teuing. Ih.
Aduh, Mak, ini gimana sih ya?
Lagi tidur masa disiram air ah.
Daripada nanti di akhirat.
Kamu dipanggang di api neraka.
Gara-gara nggak sembahyang.
Oh, lebih baik mak guyur.
Kamu bangun.
Ada apa, Di?
Aduh, mulut saya asem nih, Bu Kokom.
Makan apa?
Karena belum merokok.
Masa gitu aja Bu Kokom tidak tahu?
Terus kamu mau apa?
Mau ngutang rokoknya dulu deh barang sebungkus.
Kemarin-kemarin saja kamu belum bayar.
Kok sudah mau ngutang lagi, Di?
Berapa sih hutang saya?
Nih, lihat sendiri.
Masa sama utang sendiri saja lupa.
Alah, baru segitu aja udah ditagih.
Kamu bilang baru segitu.
Duit 15.000 itu bukan sedikit, Kardi.
Buat saya pedagang kecil begini.
Duit 15.000 itu berharga.
Tapi sekarang kasih dulu sebungkus lagi.
Biar mulut tidak asem nih, habis makan sama jengkol.
Bayar dulu sekarang.
Baru saya bisa kasih kalau kamu mengutang.
Kalau gitu saya nggak mau bayar utang dong.
Enak saja nggak mau bayar utang.
Memangnya warung ini nggak pakai modal?
Habis Bu Kokom pelit sih.
Mau ngutang saja tidak boleh.
Takut tidak saya bayar.
Jangan menghina Bu Kokom.
Biar kayak gini, saudara saya teh polisi.
Malu dong kalau saya ngutang tidak mau bayar.
Mau ditaruh di mana muka saudara saya kalau saya tidak mau bayar utang?
Tuh.
Nanti lagi saya tidak mau ngasih kalau kamu tidak melunasi hutang kamu.
Aja boleh salut.
Buat apaan rokok sebatang?
Biar kayak gini, jelek-jelek gini teh.
Si Kardi juga punya harga.
Masa cuma dikasih sebatang?
Nah, gitu dong.
Itu namanya makhluk sosial.
Terima kasih ya Bu Kokom.
Besok saya bayar semua hutang saya kepada Kokom.
Tambah dia belum saja buka kom kelebek begitu mah.
Nuhun atuh ah.
Dasar cileupeung budak teh.
Kalau sudah kerja mah siapa juga akan nganggap.
Nggak dilecehkan orang.
Iya, kerja apaan?
Sudah bosan saya cari kerjaan.
Ke Garut, Cianjur, Bandung.
Apalagi Jakarta paling susah.
Kerja apa saja?
Yang penting punya penghasilan.
Jangan luntang lantung seperti ini.
Zaman sekarang mah yang namanya cari kerjaan itu nggak segampang dulu.
Kalau dulu kan kerjaan yang cari orang.
Sekarang mah orang mencari kerjaan.
Jadi sekarang mau kedua ada duit, ada koneksi, baru bisa kerja.
Gening si Otong bisa kerja walaupun tidak pakai duit.
Yang penting mah.
Keyeng, ulet, pantang menyerah.
Kerja di pabrik?
Nggak punya ijazah juga bisa.
Kenapa tuh kamu nggak kerja di pabrik?
Gengsi dong, Cek.
Gini-gini kan bangku SMA mah sudah lewat.
Alah, gengsi, gengsi.
Daripada sekarang luntang-lantung nggak karuan.
Duit nggak punya, ngerokok mah kudu.
Cek, sudah dong.
Kalau ngasih, ngasih. Kalau enggak ya sudah.
Jangan banyak omong.
Dikira nggak sebel apa?
Ngasih sih ngasih.
Masa sih kakaknya sendiri tidak boleh kasih nasihat?
Tapi jangan panjang-panjang dong.
Kamu perlunya berapa?
Iya, 10.000.
Kok gede amat sih?
Aduh, si Ece.
Coba, Ce, dihitung, Ce.
Motokopi 1.000, beli map 500.
Ongkos bulak-balik 500.
Belum ngarokok, belum makan.
Kardi, berapa sih gaji akang kamu?
Minta duit kira-kira dong.
5.000 ya.
Punya suami yang pangkatnya tinggian dikit dong.
Kalau pangkatnya tinggi kan bisa kasih saya kerjaan.
Ini Mas Sersan.
Dorong-dorong juga cuma segitu.
Nah, gitu dong.

Saya dikawinkan sama lelaki yang sama sekali tidak saya kenal.
Usianya lebih tua daripada bapak saya.
Kok Nyi Eme mau sih?
Orang itu punya pengaruh di masyarakat kampung saya dulu.
Biar saya nangis sampai keluar air mata darah juga.
Tetap saja Bapak tidak berani nolak lamaran dia.